Pihak PT Surya Nusa Nadicipta akhirnya angkat bicara soal perusakan dan pembakaran.
Yang terjadi di kantor dan mes karyawan di Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi.
Pihak perusahaan agrowisata meluruskan bahwa tidak ada kejadian penculikan terhadap Solihin.
Penyerangan oleh warga Desa Pasir Datar, Kecamatan Caringin, Kabupaten Sukabumi.
Ke kantor perkebunan agrowisata PT Surya Nusana di Cipta terjadi.
Setelah seorang warga bernama Solihin dibawa pihak perusahaan ke kepolisian tanpa surat panggilan resmi.
Seorang warga menuturkan Solihin dijemput 4 orang dari perusahaan.
Warga yang curiga karena Solihin tak kunjung pulang mencoba menghubungi perusahaan dan kepolisian.
Namun tidak mendapat jawaban pasti.
Warga akhirnya menyerang kantor.
Keluarga Haji Solihin pun tidak tahu ketika Haji Solihin akan menyampaikan ataupun datang ke sana.
Jadi cemas keluarganya di sini.
Nah, terus saya pun tanya.
Kepada pihak kepolisian, ke Kapolsek Caringin dan juga ke pihak penyidik yang ada di Palabuhan.
Apakah Bapak mengirimkan surat panggilan?
Nggak kepada Jesselyn?
Ternyata mereka jawabnya tidak.
Nah, aksi warga tadi malam itu sebenarnya spontanitas, Pak?
Spontanitas karena merasa bahwa Haji Solihin itu diculik oleh pihak perusahaan, dibawa ke.
Polisi. Polisi.
Padahal Pak Solihin ini tidak bermasalah, Pak.
Sementara itu, PT Surya Nusana Dicipta yang akan membuat bisnis agrowisata melalui humas perusahaan menyebutkan.
Bahwa tidak ada penculikan terhadap Solihin.
Solihin datang sendiri dengan keinginannya tanpa ada paksaan dari perusahaan atau apa pun.
Pasca kejadian ini, pihak perusahaan telah membuat laporan resmi kepolisian terhadap perusakan yang menimpa kantor mereka.
Yang bisa kami sampaikan Mbak ya.
Kemarin itu sekitar 10 pagi, Pak Solim itu datang ke kantor PT SNN.
Dengan itikat baik mau menyerahkan lahannya kepada pihak SMR.
Karena memang secara hukum lahan tersebut adalah HGB sah milik PT SMN.
Lalu setelah itu akhirnya dengan didampingi oleh karyawan kita menuju Polres ya.
Karena untuk juga mencabut laporan, ya akhirnya pergilah Pak Solihin dengan karyawan kami ke Polres seperti itu.
Dan menurut informasi juga sebenarnya Pak Solin itu sudah izin loh dengan anaknya Asep dan Agus.
Bahwa dia akan pergi ke Polres untuk menyerahkan lahan itu kembali kepada PT SNM.
Pihak perusahaan hingga kini belum menghitung berapa jumlah kerugian yang dialami perusahaan.
Kasus ini kini masih dalam penyelidikan Mapolres Sukabumi.
Ratusan warga di Sukabumi merusak dan membakar.
Fasilitas kantor perkebunan agrowisata.
Sedikitnya 3 mobil, 3 motor, dan sejumlah fasilitas kantor dirusak dan dibakar.
Aksi warga ini dipicu isu diculiknya seorang warga oleh pihak perkebunan yang berseteru dengan warga.
Ahmad Fikri, Sukabumi.